Ya, dan kita sudah terhubung dengan salah satu rekan almarhum yang juga penyiar radio Gofar Hilman.
Beberapa waktu yang lalu, Gofar pernah berkolaborasi dengan Didi Kempot dalam acara di akun YouTube miliknya, Ngobam Bareng Didi Kempot.
Selamat pagi, Gofar. Kami turut berduka atas meninggalnya Didi Kempot.
Bisa Anda ceritakan kapan terakhir Anda bertemu dengan Didi Kempot?
Halo, selamat pagi. Terakhir bertemu itu di acara sebuah stasiun TV dan beberapa waktu lalu tuh beliau sedang ke Jakarta dan pengen bertemu juga.
Cuman karena ada pekerjaan kami akhirnya tidak jadi ketemu. Tapi terakhir tuh ketemu sudah lama sebenarnya ketika acara TV.
Baik, lalu bagaimana menurut Anda seorang Didi
Seperti apa sih Didi Kempot di mata Anda?
Beliau tuh salah satu orang terhumble yang pernah saya temui ya.
Jadi saya ingat banget ya ketika saya datang ke Solo gitu kan, untuk membuat acara off air dengan beliau gitu kan.
Lucu sih, Mas Gofar kan artis ibu kota, dia bilang saya tuh artis ibu kota.
Ngapain datang-datang ke Solo nemuin penyanyi desa seperti saya?
Yang saya salut adalah dia tidak tahu, beliau tidak tahu kalau beliau itu legend.
Beliau tidak sadar, makanya saya melihat tuh Mas Didi itu orang yang paling humble yang pernah saya temui sih.
Ya, sungguh sosok yang luar biasa dan sangat humble, Mas Gofar.
Lalu sebelum ini apakah Anda pernah
Tahu almarhum menderita sakit?
Nah, itu nggak tahu karena gini.
Setiap ketemu saya gitu atau berinteraksi via telepon gitu ya.
Dia tuh nggak apa-apa. Dia tuh salah satu orang yang tidak pernah mengeluh.
Meskipun banyaknya job manggung, dia tidak pernah mengeluh bahwa ini capek, lagi ini, lagi capek.
Enggak, dia cuma minta teh hangat doang gitu.
Saya nggak pernah melihat dia mengeluh soal capek sih.
Dari nada bicaranya tetap semangat.
Sama kayak tetap ketemu kayak ketemu anak sendiri gitu.
Kayak teman akrab gitu. Jadi nggak pernah melihat dia capek.
Baik, lalu Mas Gofar, apa sih pengalaman-pengalaman menarik yang Anda alami dengan almarhum ketika berkolaborasi dengan almarhum?
Ya itu tadi ketika.
Saya ke Solo kan bulan Juni tahun 2019 gitu kan.
Beliau nanya, kenapa Mas Gofar datang ke saya?
Mas, Mas, nggak tahu kenapa ini bisa jadi tahun Mas. Saya melihat ada fenomena sad boy, sad girls gitu kan.
Mas bisa ada revivalnya gitu. Mas udah legend.
Dan Mas sudah terkenal.
Sangat terkenal gitu.
Saya tuh cuma.
Pengen senang-senang aja sih, Mas, gitu.
Ke Mas Didi gitu bikin acara.
Ingat banget ya.
Pertama tuh kita bikin kayak di tempat kecil.
Kita tidak mengharapkan apa-apa.
ternyata itu yang datang satu lima ratus
Dan itu sampai ke parkiran penuh dan keluar-keluar jalan.
Kayak, wah ini tahun Mas Didi sih.
Apa namanya, beliau.
Pas ketemu suatu hari gitu kan.
Beliau bercerita sama saya.
Mas tahu nggak?
Sebelum acara sampean gitu kan.
Sekarang itu sudah ratusan.
Wah, rezeki, Mas.
Dan dia kalau ketemu saya itu selalu mengucapkan terima kasih.
Oh, enggak, Mas.
Sama sekali enggak.
Saya itu apa sih?
Tanpa adanya saya datang ke masjid.
Mas, ini tuh udah.
Emang udah saatnya.
Seperti ini itu udah.
Udah rezeki Mas Didi gitu.
Bukan sesuatu yang.
Seseorang yang berjasa.
Enggak sama sekali.
Kita cuma senang-senang kemarin bikin.
Nah, yang lucunya tuh kemarin Mas Didi telepon Om Blontang kalau
Ngobrol tepatnya sih.
Dia bilang katanya kangen Mas Gofar.
Aku kangen Mas Gofar.
Kita harus bikin sesuatu lagi yuk, Mas Gofar.
Dan itu tidak pernah terlaksana sih sampai sekarang akhirnya.
Lalu ketika itu mengapa Anda memilih Didi Kempot dalam acara Anda?
Saya melihat di fenomena di sosial media gitu kan.
Ketika dia manggung ada rame rame banget gitu.
Tapi di depan tuh kayak ada fans-fans militan dan anak muda semua gitu kan.
Jujur saya tahu cuma dua lagu dari ratusan lagu beliau.
Tapi entah kenapa saya memberanikan diri untuk pergi ke Solo gitu.
Dengan dibantu dengan Rumah Blogger Solo, Rumah Blogger Indonesia gitu.
Om Lontang, ada Barcelona Brian, ada Bukio.
Mereka yang berjasa ngebantu saya gitu kan.
Saya juga nyewa band keroncong itu pakai duit saya sendiri.
Dan kayak pengen senang-senang sih intinya.
Nggak ada mengharapkan apa-apa.
Dan nggak tahu kenapa harus Mas Didi gitu.
Tapi emang beliau tuh legend, udah legend.
Mas Gofar, kami tentu di sini dari semua member di CNN Indonesia ini.
Sangat berduka ya atas meninggalnya Didi Kempot.
Mas Gofar, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih.